Astagfirullahaladzim.
Kenapa gue? Kenapa bukan Rara atau Wina?
Hah?
Boleh.
kayaknya sisir sudah susah dibilangin ya
Ayo cara-cara.
tante jadi bingung tante gak tahu dia ada di mana
itulah tante maksud kedatangan kami bersama ustadz yusuf di sini
sepertinya saya tahu sisi ada di mana
Tinggal sendiri.
Steamy.
jalan kung jalan se di sini ada pesta besar besaran
Tahu, Ra. Pokoknya tiba-tiba nih boneka ada di
Meja gue. Win, ini boneka kan udah.
Kita hancurin, udah kita kubur lagi. Kok masih?
saya menyesal saya ingin berhenti
siapa siapa yang harus mati
Mama. Mama.
Ma.
Halo?
Kamu lagi ngapain di rumah? Loh, Mama di mana? Bukannya tadi udah
Pulang. Pulang? Mama masih di jalan. Kamu udah makan?
Ma, Mama pulangnya cepetan ya. Halo? Halo?
Jelangkung, jelangkung. Siapa ini? Mati secepatnya. Halo?
Jelangkung, jelangkung, Sisil ditunggu di neraka.
jalan kung jalan se di sini ada pesta besar besaran
Kasih garam. Jalangkung, jalangkung.
Kitil pasti mati. Sepi ya.
Sil, mendingan jangan lo terusin deh main.
Gue mau mati, tau nggak? Abis gue bisa aja.
Sisil udah susah di.
Kita harus tetap bantu dia, Win. Karena
Dia teman kita. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya. Malam, Tante. Selamat malam. Malam, Tante. Malam, Pak.
Bagaimana Nak Rara? Sudah ada kabar tentang Sisil? Tante.
Coba kontak dia lewat handphonenya, tapi mati terus. Tante.

Kami bersama Ustadz Yusuf di sini. Sepertinya saya tahu Sisil ada di mana.
Jalangkung Jalangse. Di sini ada pesta besar-besaran.
Juga sendiri. Jelangkung, Jalangse, di sini ada pesta besar-besaran. Datang sendiri, pulang juga sendiri.
Jalangkung, saya nggak peduli siapa kamu. Saya ingin kamu berhenti.
Siapa yang harus mati?
Enggak, saya nggak mau, saya nggak rela. Besok, besok kenapa? Kenapa besok?
Besok kenapa? Jawab! Jawab! Hei, jelangkung! Besok
Kenapa? Jawab, jawab.
Astagfirullahaladzim.
Bismillahirrahmanirrahim.
La ilaha.
Dia
Yes,
मलाई हल्ला विषयको ढुङ्गा। बसिरहेको छु।
Insya Allah.
Kalian tidak
Makasih, Pak Ustadz.